Masih lama, Pak. Ini anak-anak kok belum balik-balik ya?
Assalamualaikum Ustadz Fahri. Nah, waalaikumsalam.
Oke. Haikal sama Ismail ke mana? Oh iya, bukannya mereka duluan, Ustadz? Hah? Iya. Duluan gimana?
Alhamdulillah. Anak-anak kita boleh numpang. Naik semua. Yes.
Alhamdulillah ya Allah, kau berikan kami jalan keluarnya. Akhirnya anak-anak bisa ikutan lomba.
Ngagetin aja sih, Pak. Jadi ikut nggak? Jadi dong. Iya, udah. Pak, ya, Pak, Pak, Pak, buruan, Pak. Ya, Pak. Ya, Pak. Ini.
Bismillah ya, mudah-mudahan kita nyampe di sana nggak terlambat. Amin. Amin ya Allah, amin. Dong, Pak. Duh, udah telat nih. Ada apa ini? Ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Aduh, ciloko. Wah, nggak bener nih.
Gimana sih, Mas, bawa mobilnya?
Tenang, semua tenang, sabar, sabar. Jangan ada yang saling nyalahin. Mendingan bantuin anak ini aja buat
Ayo kita bawa ke rumah sakit. Kebetulan rumah sakit nggak jauh dari sini. Ayo. Masuk, masuk, masukin mobil. Masuk, Pak. Nah.
Ke rumah sakit, Pak. Pelan-pelan tapi, Pak, ya. Aduh, Sendalku. Bismillah.
Ya, mentok, Pak. Babras. Terus. Pak, rumah sakitnya masih jauh. Tinggal bentar lagi kok. Cepat.
Mas. Oh, dikit lagi ya? Pak, akan lebih cepat lagi, Pak. Jangan berhenti, Pak. Jangan berhenti terus.
Pak, buruan. Jangan teriak gitu, bingung nanti malah nabrak lagi.
Yang penting kan sekarang kita ini tanggung jawab. Lagi pula ini hanya kecelakaan, Pak.
Kita serahkan sama dokternya aja. Anak ini hanya cedera ringan.
Tapi tetap anak ini harus banyak istirahat, jangan dipaksakan untuk berjalan dulu.
Baik, Pak Dokter. Saya tinggal. Iya, terima kasih, Pak Dokter. Iya.
Tuh kan, Pak, cuma keseleo, Pak.
Nih, waduh, ada telepon nih.
Kita lagi di klinik, Mus, habis nolongin anak kecelakaan.
Itu gimana odong-odongnya? Udah beres?
Lah, bagus. Langsung ke sini ya. Di klinik itu loh yang apa biasanya aku makan bakso sama Dek.
Ya, tak tungguin ya. Oke, alhamdulillah.
Ya wis anak-anak, Ustadz Musa rencana mau ke sini. Kalian siap-siap ya. Kita mau lanjut ke acara lomba.
Saya ngucapin makasih banyak ya, Pak.
Oh, sama-sama. Saya yang ngucapin terima kasih udah bisa ngebantu membawa anak ini ke klinik.
Iya. Bapak jangan sedih lagi ya. Mukanya kencengin lagi, Pak.
Udah ya anak-anak, tunggu depan ya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Aduh.
Aduh, ketawa.
Ya, temenin aku pipis ya.
Aku juga kebelet dengan pipis.
Pak, cocok jadi komedian.
Aku punya.
Ide.
udah ikutin aja
Udah ikutin aja.

Iya, udah buruan.

Sobri, kita tuh mau ngapain?
Jangan berisik deh.
Aku mau ngunciin Haikal sama Ismail.
Karena tadi aku lihat kuncinya itu di luar.
Biar mereka nggak bisa ikut lomba.
Ya, terus nanti yang ikutan lomba siapa dong?
Paham kan?
Masih lama, Pak. Ini anak-anak kok belum balik-balik ya?
Assalamualaikum Ustadz Fahri. Nah, waalaikumsalam.

Bukannya mereka duluan, Ustadz? Iya. Duluan gimana tuh ya? Kita ini kan barengan naik mobil. Masa
Misah-misah gitu? Ya kata Haikal sama Ismail sih mereka duluan. Hah? Mungkin mereka itu nggak sabar, takutnya mereka.
Itu telat ya, jadi mereka duluan mungkin, Ustaz. Mosok main berangkat gitu aja, nggak pamitan, nggak ngasih kabar. Lagian.
Kalau misalnya itu kan berbahaya. Iya sih. Gimana toh Haikal tuh ya?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Masalah baru juga ini.
Itu dia, Mus. Haikalnya itu udah berangkat duluan. Iya. Bisa berangkat duluan? Udah gini aja deh, mendingan.
Ya, mudah-mudahan ketemu di jalan.
Udah belum? Belum. Dah. Dah. Nah, yuk. Aduh.
Macet kali macet. Ada si muka rapi tenang. Duh, duh, waduh, waduh. Ya, kok keras? Oh, apa jangan-jangan ada yang muncul lagi?
Waduh, parah nih ada yang kunci.
Tapi sing kunci siapa?
Kata si Mukoram.
Kalian ngapain berdua di kamar mandi?
Makasih udah bukain pintu kita.
Tadi aku ambek Haikal, Pak.
Udah ketakutan duluan, Pak.
Iya, Pak. Maafin ya, Pak.
Soalnya tadi kita kekunci.
Ya udah, ya udah, ya udah. Ayo kita pamit dulu ya.
Sesungguhnya ada banyak fadilah.
Untuk penghafal Al-Quran.
Jadi penghafal Al-Quran itu.
Insya Allah akan dinaikkan derajatnya.
Di surga dan akan diridhoi oleh Allah.
Di sini siapa yang mau dipasangkan?
Mahkota saat hari kiamat.
Semoga kita selalu.
Diberi kelancaran untuk menghafal Al-Quran ya.
Yaudah, sekarang Ustazah mau mulai ya.
Untuk setoran hafalan Al-Qurannya.
Dan Ustazah mau tunjuk acak.
Siapa yang maju duluan?
Jadi Ustazah mau nunjuk.
Alhamdulillah bukan aku.
Untung aja bukan aku.
alhamdulillah bukan aku
Itu aja.
alhamdulillah bukan aku
Ustazah.
itu maju bukan aku
itu maju bukan aku
Geng.
Ustazah bercanda.
Yang namanya ratu di sini tuh.
Banyak, ada Ratu Asri.
Ratu yang indah pada waktunya.
Jadi bukan aku doang, oke?
Bukan Ratu Queen kan?
Ustazah bercanda ge.
Di sini kan yang namanya Ratu cuma kamu.
Sekarang silakan setoran hafalan Al-Quran duluan.
Astagfirullahaladzim. Putri Kayla aja.
Ratu, Ratu, Ratu.
Putri, kamu jangan.